Masih banyak waktu.
Cicilan sama Pak Aji kan mesti dibayar.
Ya udah, tapi papa janji.
Papa nggak boleh ketemu sama dia lagi.
Indra Adatan.
Indra ndak ada di rumah.
Kalau Indri, Tang?
Indri ada di dalam.
Kudu belajar mobil.
Biar tuh mobil kagak rusak.
Harus belajar nerima kenyataannya.
Kalau Bang Muhid kagak pernah balik lagi ke sini.
Iya, benar.
Lu kudu siap mikirin apa yang terjadi.
Nyak bisa begini jadinya.
Ani nikah sama Bang Muhid.
Gak pernah.
Jangan kata selingkuh deh.
Nyak tahu itu, Nek.
Ya.
Makan yuk.
Di depan ada Fadil nyariin kamu.
Tante Puput bilang aja Indri nggak ada di rumah ya.
Bilang aja Indri lagi di rumah temen.
Ya wis, tak bilangin yo.
Bu Amina duduk aja di sini.
Istirahat ya, Bu.
Ke rumah temennya katanya.
Oke lah kalau gitu, Tan.
Biar aku tunggu di sini aja ya, Tante ya.
Indri pulangnya lama loh.
Oh, nggak masalah, Tante.
Aku nunggu di.
Ya udah Tanti, aku tunggu di situ ya.

ya udah tante aku tunggu di situ ya

ya udah tante aku tunggu di situ ya
ya udah tante aku tunggu di situ ya

ya banyak randy kemana mana
iya nggak tentu
iya nggak tentu
itu tuh aku ngombokin ke
Thank you.
Papa pikir dia ke Bogor urusan kerjaan.
Papa juga kaget.
Dia ngajak papa.
Pak, dia itu perempuan gak bener, Pak.
Dia tuh udah tahu kalau Bapak punya istri.
Masih aja dipacarin.
Kenapa nggak Papa tinggalin aja sih di sana?
Papa mau tinggalin.
Vivinnya belum bayar uang sewa.
Papa gak pacaran.
papa gak kepintar
papa gak kepintar
Mikir buat pacar-pacaran.
Buat nyari uang.
Papa juga tadi udah mikir.
Buat ngeblok nomornya.
Biar dia nggak hubungi papa lagi.
Papa gak mau kehilangan kalian.
bisa gak bisa berhenti
bisa gak bisa berhenti
Papa bener nggak pacaran?
Alah.
bisa gak bisa berhenti
Paling juga kalau nggak ketahuan pasti hubungannya berlanjut.
bisa gak bisa berhenti
Kalau kalian nggak percaya.
Apa Papa pernah bilang suka enggak sama dia?
Tadi kan Papa udah bilang.
Tapi kan papa gak suka sama dia.

Papa nggak suka.
Ya nggak masalah.
Papa nggak boleh lagi langganan sama dia.
Papa nggak boleh bawa dia lagi.
Bapak memang rencana begitu.
Awas aja kalau papa ketahuan bawa dia lagi.
Sekarang Papa boleh lanjut narik?
Mumpung masih siang, masih banyak waktu.
Cicilan sama Pak Aji kan mesti dibayar.
Ya udah, tapi Papa janji.
Papa nggak boleh ketemu sama dia lagi.
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua
mereka bisa berdua